Ya, ini kita ke informasi yang membanggakan ya. Di sela kunjungan kerja di Oslo, Norwegia,
Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti memberikan kuliah umum.
Ya, dalam kuliah umum ini, Susi menjelaskan masalah penangkapan ikan liar dan pemberantasannya.
Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti membeberkan bagaimana pola operasi pencurian ikan ilegal di Indonesia.
Penjelasan ini bagian dari kuliah umum Menteri Susi di Norwegian Institute of International Affairs, Oslo, Norwegia, Kamis 7 Juni lalu.
Dalam penjelasannya, Susi menjelaskan penangkapan ikan ilegal tidak dilaporkan dan tanpa aturan.
Penangkapan ikan ilegal juga merambah ke jenis kejahatan lain, seperti penyelundupan dan perbudakan serta penjualan manusia.
Paparan ini mengundang perhatian dari akademisi setempat.
We have similar problems. I think Indonesia is a much bigger country, and the problems are probably bigger there. But
Like I said, the problem of illegal fishing is a transnational problem that touches Norway as well.
And the challenge is to get people on board on combating the issue. So we
Have a common Interest, yes. challenge here, absolutely, to work together internationally.
Kuliah umum ini berlangsung di sela kunjungan kerja Menteri Susi di Norwegia yang merupakan salah satu negara utama dunia di bidang perikanan.
Ya, tidak pernah lelah, Menteri Kelautan Susi Pudjiastuti mengkampanyekan perang terhadap penangkapan ikan ilegal, tidak dilaporkan dan tanpa aturan atau IUU fishing.
Bersama koleganya, Menteri Perikanan Norwegia Per Sandberg, keduanya langsung hangat berdiskusi tentang berbagai hal.
Menteri Susi juga bertemu dengan perwakilan Perdana Menteri Norwegia Vidar Helgesen dalam acara Food and Agriculture Organization atau Badan Pangan Dunia.
Dari kedua pertemuan tersebut, Menteri Susi mengaku puas pemerintah Norwegia sendiri terus berkomitmen mendukung berbagai agenda Indonesia, terutama di bidang kelautan.
Merupakan salah satu raksasa dalam industri perikanan dunia.
Maka aliansi strategis sebagai sesama negara maritim menjadi amat penting bagi Indonesia.
Selama ini mereka banyak bantu dengan IUU fishing kita, penyidikan-penyidikan dari Viking, dari beberapa penangkapan kapal besar yang dilakukan oleh Angkatan Laut dan Perikanan.
Dan kelautan dan perikanan itu kita dapat banyak bantuan asisten expertise.
Teknologi dalam hal melacak dan memfollow up investigasi untuk lebih dalam.
Banyak sekali dibantu oleh mereka.
Ya Norway, Nordic country terutama ya sangat baik untuk kita ajak bekerja sama.